Beginilah aksi pahlawan super Spider-Man ketika membagikan sembako bagi warga yang terkena dampak virus corona di jalanan kota Manado, Sulawesi Utara.
Sosok Spider-Man ini adalah seorang mantan guru yang sudah setahun beralih profesi sebagai entertainer dan memilih Spider-Man sebagai wujud dirinya untuk membantu sesama.
Hampir setiap hari, ia turun ke jalan untuk membantu warga.
Sembako yang dibagikan berasal dari kantong pribadi dan bantuan orang lain. Kita semua kena imbasnya. Walaupun saya sudah kekurangan, saya tahu.
Sementara pada Jumat pagi, relawan Indonesia Bersatu dan Entrepreneurs Jokowi kembali menyalurkan bantuan berupa sembako.
Kepada warga yang tinggal di kawasan Bintaro, Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Hari ini kami terus bergerak untuk memberikan bantuan jaring pengaman sosial hasil kerjasama Relawan Indonesia Bersatu dan EP Jokowi beserta seluruh aparat di sini dan pemerintah.
Target bantuan kali ini menyasar kepada warga yang tidak bisa mencari nafkah imbas pandemi COVID-19 dan para mahasiswa dari luar kota yang tidak bisa pulang ke kampung halamannya.

Tim Liputan CNN Indonesia.